Rais menyambangi Mabes Polri pada Kamis siang, kedatangan Amin untuk menuntut kepolisian melepaskan Rizieq Shihab dari tahanan.
Didampingi politikus Marwan Batubara, Amin Rais datang ke Mabes Polri pada Kamis siang.
Amin Rais dan Marwan Batubara serta beberapa tokoh lain yang mengatasnamakan anak bangsa menjamin diri mereka untuk kebebasan Rizieq Shihab.
Mereka juga menuntut dibentuknya tim gabungan pencari fakta atas tewasnya 6 laskar FPI beberapa waktu yang lalu.
Namun mereka gagal bertemu dengan Kapolri dan hanya diterima oleh staf humas.
Serta demi tegaknya hukum dan keadilan, maka dengan ini kami menuntut.
Pertama, kepolisian segera melepaskan HRS dari tahanan.
Dan sebagai gantinya kami yang tercantum di bawah ini siap menjadi penjamin.
Kedua, segera dibentuk tim gabungan pencari fakta atau TGPF yang independen.
Bebas dari pengaruh dan tekanan pihak mana pun, guna mengusut tuntas kejahatan HAM berat dan tindak pidana terorisme atas terbunuhnya 6 orang Laskar FPI.